Kamu duduk di sini.
Kasih mereka menu makanan.
Kalian boleh pesan sepuasnya.
Tolong kasih mereka makanan yang paling mahal di sini.
Keluarkan semua makanan yang mahal-mahal.
Ada lagi, Bu?
Dengarkan baik-baik, anak.

Semua uang yang
saya bisa menyentuh gaul
Handphone dan perhiasan kalian semua juga masukkan.
Kalian semua memang anak yang baik.
Sekarang kalian dengarkan instruksi saya selanjutnya.
Kalian semua tetap di sini.
Dan kalau makanan yang enak itu datang,
Kalian bisa makan sepuasnya.
Sekarang saya mau pergi dulu.
Aduh, Dok, perutnya sakit banget, Dok.
Dok, ini anak sebenarnya sakit apa sih? Aneh banget.
Dok, wah kalau gitu nggak apa-apa, Dok. Dioperasi aja.
Perutnya dibelek.
Ini penyakitnya biar dia cepat sembuh.
Nah, sebelum dioperasi.
Pantatnya diinjus aja pakai jarum suntik tuh.
Biar kebal gitu, Dok, ya.
Cepet sembuh nggak?
Ini bahaya penyakitnya.
Harus dibelek perutnya.
Ayo dok, langsung aja dok ya.
Tuh si Tita tuh.
Kena karma dia.
Makanya berani-berani ngerjain Aton.
Kamu sudah nikah sama Zarina.
Kamu mau ajak tinggal di sini?
Itu yang jadi masalah.
Ntar kalau mandi.
Di sini juga udah pakai jet pump, Om.
Yang nyedot sendiri itu loh.
Apalagi itu?
Apa nggak bibirmu mencocot gitu?
Udah, minum dulu.
Dihajar jangan-jangan.
Biarin aja lah.
Nggak ada hubungan apa-apa.
Anakku udah tergila-gila sama kamu.
Yang pernah kamu pinjam.
Persimi. Aduh, yo, maaf.
Kamar tidur di mana ada yang kamar mandi.
Kan ada yang ngejagain.
Ya deh kalau gitu.
Biar saya yang urus.
Hei, mau ke mana?
Enak aja. Kayak orang kecakapan aja ngatain gue jelek.
Udah jangan banyak tanya lu. Toilet di mana keburu brot?
Eh, muka penyok.
Gue kagak butuh duit lo.
Buang tuh di sono no, di rumput.
Ini gara-gara teh lu tau nggak?
Eh, lu yang jorok.
Jadi gue jadi mules.
Gua kagak peduli.
Bila perlu sekalian tuh bawa calon menantu lo pergi dari sini.
Jangan belagu lu jelek.
Gua beli rumah ini sekalian sama lulunya.
rumah ini sama lulunya
Lu juga gue beli kalau perlu.
Buat jagain WC-nya itu.
Ih, tungguin Mami.
Hei, jangan ngebom di mobil.
Mati dah kau.
Pokoknya saya tidak mau tahu.
Kalian harus bayar semua makanan ini.
Gimana pun caranya.
Dewan sidang memutuskan bahwa Abi digadaikan.
Nah, papi kamu udah pulang.
Loh, kok udah pulang?
Anak kan maunya ditungguin.
Siapa yang nyuruh pulang?
Katanya sih mau ngebom.
Ih, mau bom enak aja.
Tapi udah selesai ya ngebomnya.
Karena pengen main itu.
Bom-boman itu mobil yang ditabrak-tabrakin tapi kita nggak lecet.
Kan.
Papi udah ketemu belum sama pacar aku?
Nggak pakai toni-tonian.
Yang namanya Tony itu sayangku, cintaku, negeriku, belahan hatiku.
Jangan dibilang Oon ya.
Ah, belan gombal.
Udah, kamu tahu nggak?
Perut papi ini dibikin pecah dua, tahu nggak?
Kalau mau kebelah kayak rambut nak.
Kadang-kadang belah samping, kadang-kadang belah tengah.
Pokoknya papi nggak setuju sama siapa itu?
Papi nggak setuju.
Ini pasti ada Miss Universe.
Papi sabar ya.
Pokoknya kamu cepetan pulang.
Nama itu siapa?
Tonian. Pulang sekarang.
Papi nggak boleh marah-marah gitu dong.
Cuma mau sama Tony.
nanti mau sakit
Mau tahu aja. Tony, Tony sayang. Tony nggak ada. Diem, nggak usah.
Kelihatan, makanya ngaca.
Ini juga mau ngaca, tapi masalahnya kacanya cuma ada di kamar Tony.
Ini aku sekalian nih mau nemuin pacar aku.
Kalau soal ngaca, nggak usah diajarin. Dasar bule bohongan.
Buset, gue dibilang bule bohongan.
Mak babah gue bikin gue serius.
Lu kata gue manusia jadi-jadian.
Siang, Pak. Saya ke sini mengatakan anggota keluarga Bapak.
Abi kena tipu, Bi.
Bolos aja tuh sekolah sana.
Main sama tuan anak nggak bener. Kalau gitu saya permisi.
Lain kali kalau ketemu dia di jalan, jangan anterin ke sini ya.
Buang aja ke TPA.
Babi jahat sama Abi.
Abi lagi kena musibah, sama papi malah diomelin.
Ih.
Aku kan kangen.
Ntar yang kalau kamu udah dimarahin banget sama papi, kalau papi udah ngamuk, ngamuk, ngamuk.
Bisa-bisa kamu nggak jadi dijadiin kondektur di perusahaan papi.
Kalau udah gitu, kemungkinan besar kita nggak jadi nikah karena papi aku nggak suka sama orang miskin.
Semua ini gara-gara kamu.
Kalau kita nggak jadi nikah, itu juga gara-gara kamu.
Lagi marah nih.
Kamu senyum-senyum.
Ih, bener-bener ya.
Ih, kok nggak ada sinyal?
Nggak turun lagi.
Semut lagi, semut lagi.
Dalam handphone semut.
Ntar dalam TV semut.
Indonesia aja semuanya jadi semut.
Mau naik pulsanya, BBM mau naik, mau jadi apa negara kita?
Semua ini gara-gara Tony.
Kamu itu Om pekerjakan lagi karena Om merasa.
Dasar anak nggak tahu diri.
Om, ini penting, Om, masalahnya, Om.
Si Zarina mau bunuh diri, Om.
Emangnya Om Arun mau di rumah ini ada dua setan?
Nggak mau kan?
Dua, setan dua.
Terima kasih, Om.
Diam, diam, diam.
Kata orang Jawa bilang, shut up.
Dengar baik-baik ya sayangnya, panjang kali lebar sama dengan kamu.
Ih, apa-apaan sih lu berdua?
Udah pada gede masih pada berantem aja.
Kalau emosi harus nyebut, but, but.
Abi, diem deh.
Udah setengah telanjang aja.

nggak usah ngebut
nggak usah ngebut
Nyebut, nyebut.
nggak usah ngebut
nggak usah ngebut
nggak usah ngebut
Cepetan jemput.
nggak usah ngebut
Kayaknya lu kemasukan setan deh.
Abi, Abi jangan kurang ajar.
Nak bukan kemasukan setan.
Anak ini kemasukan roh marah-marah.
Mau tahu gara-gara siapa?
Gara-gara dia nih.
Sayang, kalau kamu udah nggak sayang lagi sama aku, kasih tahu.
eh enak juga
kayaknya gue mau ngajak
Bilang aja.
Jadi.
Aku nggak.
kau mau ngajak
Kamu lagi.
kau mau ngajak
Contohnya.
Aku mau bunuh diri.
Puas? Yang, jangan, yang.
Yang.
kalau udah nggak cinta bilang aja

No.
kalau kamu mati nanti kamu jadi setan
bener nggak mau jadi setan
Eyang jangan mati ya.
Lagian Ayang gitu sih.
Ayang tuh bikin sakit hati terus.
Ya, aku janji deh mulai sekarang aku gak bakal nyakitin hati kamu lagi yang ya.
Percaya sama Aa.
Jangan percaya sama.
Itu namanya udah musyrik. Percaya itu sama Tuhan.
Yang, jangan mati yang.
Pas siang diem dulu dong.
Nah, ini dia. Siapa yang mau mati?
Kalau orang hidup itu butuh makan, ya kan? Iya.
Nak lapar, tahu.
Ya, happy ending deh.